Penutupan aktivitas di Gedung Sate dan sekitarnya yang menjadi kantor utama Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat kembali diperpanjang.
Penutupan sesi kedua yang berakhir pada tanggal 31 Agustus lalu diperpanjang kembali hingga 14 September 2020.
Pihak asisten daerah 3 bidang administrasi Setda Provinsi Jawa Barat tidak mau mengambil resiko tinggi menyusul adanya 40 orang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Meski aktivitas di Gedung Sate tidak dilakukan seperti biasa, tetapi sejumlah karyawan sudah mulai beraktivitas.
Untuk perkantoran, 50% tetap beraktivitas dan sisanya bekerja di rumah.
Terutama yang usianya di atas 50 tahun dan ibu hamil, dan hanya pejabat tingkat eselon 2 yang diwajibkan hadir langsung.
Sementara bagi siapa pun yang ingin masuk ke dalam Gedung Sate harus melengkapi sejumlah dokumen termasuk hasil swab test bebas COVID-19.
Kan ada tempat-tempat umum, ada masjid.
Nah, sampai sekarang kita belum berani buka.
Jadi itu tertutup untuk umum.
Jadi sepanjang lingkungan perkantoran Gedung Sate kita tutup untuk umum.
Untuk sekarang ini kita sampai 14 hari.
Masa inkubasi seperti itu.